Siti Hediati Haryadi atau Titi Soeharto resmi mengumumkan pengunduran dirinya dari Partai Golkar dan pindah ke Partai Berkarya.
Elit Partai Beringin mengaku kembali kehilangan kader potensial, namun tetap yakin suara partai tidak tergerus.
Wakil Ketua Korbit Pratama Golkar Bambang Susatyo yang juga Ketua DPR mengaku prihatin dengan kepindahan Titi dari Golkar ke Partai Berkarya.
Alasannya, kini sudah tidak lagi ada keluarga pendiri Cendaran di Tumbuh Beringin.
Padahal Partai Golkar didirikan oleh Soeharto.
Menurut Bambang Susatyo, belum ada surat pengunduran diri resmi yang diajukan Titiek Soeharto kepada DPP partai.
Selama ini Titi juga tidak pernah mengutarakan keinginan Golkar keluar dari Golkar.
Namun Golkar menghargai keputusan politik Titi dan yakin mundurnya Titi tidak akan menurunkan suara Beringin di Dapil Yogyakarta.
Dan kita semua patut prihatin di Golkar karena satu lagi kita kehilangan dukungan.
Kita lihat Mbak Titi bukan Mbak Titinya, ya, tapi keluarga cendananya Pak Hartonya.
Karena di tingkat grassroots pendukung Partai Golkar itu masih banyak yang cinta Pak Harto. Ya.
Saya berharap kabar itu tidak benar.
Dan kalaupun benar, pasti Golkar harus kerja lebih keras lagi untuk menutup lubang-lubang.
Di mana para pecinta Pak Harto kemungkinan besar akan bergeser.
Tapi mudah-mudahan sih tidak. Ya.
Mereka cinta Golkar dan tetap hari ini Golkar.
Ya, kalau soal kursi Golkar saya meyakini Dapil 4 ini pasti tetap dapat satu kursi lagi ya.